Lalu apakah peningkatan aktivitas Gunung Anak Krakatau berimbas terhadap dunia penerbangan?
Sudah bergabung melalui sambungan telepon Corporate Secretary Airnav Indonesia Didit KS Radityo.
Selamat siang, Mas Didit.
Selamat siang, Mas Yuda.
Iya, Mas Didit, kita dapat informasi mengenai kenaikan status dari Gunung Anak Krakatau.
Apakah sebaran abunya dan kemungkinan akibat dari dampak meningkatnya status dari anak Gunung Krakatau ini.
Berdampak terhadap penerbangan, terutama pesawat-pesawat yang akan melintas di kawasan Selat Sunda, Mas?
Ya, Mas Yudi, benar memang ada peningkatan aktivitas dari anak Gunung Krakatau.
Namun demikian, berdasarkan data yang kita kompilasi dari Volcanic Ash Advisory Center Darwin.
Kemudian juga dari PVMBG Indonesia, dan juga dari BMKG.
Pukul 10.40 tadi kita juga sudah keluarkan notem.
Tentang ada sekitar 7 ATS route atau 7 airways yang terdampak adanya volcanic ash tersebut.
Namun demikian, Mas Yudi, bahwa secara umum bahwa penerbangan di Indonesia.
Baik yang berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Maupun dari yang terdekat adalah Bandara.
Intan di Tanjung Karang, Lampung.
Secara umum tidak terdampak sama sekali.
Karena area vulkanik es tersebut berada sejauh sekitar 28 nautical mile dari kedua bandara tersebut.
Jadi sejauh ini tidak ada penerbangan yang terdampak.
Mas Didi, tapi berbicara mengenai sebaran abu vulkanik yang bisa sewaktu-waktu berubah mengikuti arah angin.
Apakah nanti notification tersebut akan berubah sesuai dengan kondisi di lapangan?
Ataukah memang tadi Anda katakan ada sejumlah penerbangan yang memang harus.
Mewaspadai ketika akan melintasi Selat Sunda.
Benar, Mas. Jadi kita tiap 6 jam.
Dan nanti akan kita tingkatkan lagi durasi atas monitor vulkanik tersebut.
Notam yang pertama kita keluarkan pada pukul 8, berlaku pukul 8.00 sampai dengan 13.00 waktu sekarang ini.
Dan saat ini kita lagi evaluasi ulang berdasarkan data dari VAAC dari Darwin.
Dan juga dari.
BMKG untuk bisa menentukan arah.
Namun demikian secara umum vulkanik tersebut bergerak ke arah barat daya atau southwest.
Menuju ke lautan lepas, sehingga mudah-mudahan tidak ada perubahan arah angin.
Sehingga tidak mengganggu penerbangan baik di Bandara Soekarno-Hatta maupun di Bandara Raden Intan Lampung.
Ya, Mas Didi, tadi Anda katakan setiap 6 jam sekali akan ada notem yang akan diberikan terkait dengan
Perubahan sebaran daripada abu vulkanik.
Apakah nanti akan ada update kembali setiap berapa jam dan notem ini akan berlaku berapa lama, Mas?
Notem berlaku sesuai dengan kebutuhan.
Kalau memang eskalasi kita prediksinya harus lebih cepat lagi periodenya, kita akan sesuaikan.
Namun demikian yang pertama tadi melihat aktivitas yang kita peroleh data dari Darwin maupun dari BMKG.
Sementara ini masih cukup aman bergerak karena arah angin sebetulnya.
Walaupun terjadi beberapa letusan ataupun abu yang keluar dari vulkanik.
Namun karena arah anginnya terdorong ke arah southwest atau barat daya, sehingga cukup aman.
Karena jalur dari situ penerbangan ini bisa, karena kita tutup, maka penerbangan bisa mengalihkan ke airways atau jalur penerbangan yang lainnya.
Baik, terima kasih Mas Didit KS Radityo selaku Corporate Secretary Airnav Indonesia. Selamat siang.